Inilah Pondok Pesantren Ekologi Atorik di Kelurahan Sukagalih, Tarogong Kidul, Garut, Jawa Barat.
Pondok pesantren yang didirikan Nisa Wargadipura dan Ibang tahun 2008 ini memiliki konsep berbeda dan unik dari kebanyakan pesantren lain.
Sesuai namanya, pesantren ekologi lokasinya berbaur dengan alam, berada di tengah hamparan sawah.
Lokasi pondok pesantren yang memiliki luas 1 hektar dibagi dalam zona pertanian dan zona peternakan.
Puluhan santri pun tidak hanya mendapatkan ilmu agama, mereka juga mempelajari ilmu pertanian, produksi pertanian, hingga interaksi santun dengan alam.
Nisa Wargadipura, pencetus dan pengelola pondok pesantren ini juga mengajarkan para santri ilmu pertanian berbasis agroekologi.
Konsep ini memadukan kearifan lokal dengan pengetahuan pertanian dari sumber ilmiah.
Si sebuah konsep dan gagasan pertanian.
Yang berbasis pada revolusi hijau.
Di mana sistem pertanian hanya satu jenis, itu yang kemudian menjadi satu buah pemantik buat saya.
Yang kemudian bersama dengan Pak Kiai mendirikan pesantren ekologi Atorik ini.
Para santri belajar produksi pertanian mulai pembibitan, pengolahan lahan secara langsung,
Pemupukan, pemanenan hingga memasak hasil bumi dalam.

Mereka juga diajarkan interaksi yang santun dengan alam demi keberlangsungan dan keseimbangan ekosistem.
Tujuan akhirnya santri cakap dalam mencukupi ketahanan pangan hanya dengan memanfaatkan halaman rumah.
Meski mayoritas tidak menetap, para santri mengaku dapat banyak ilmu pengetahuan dan praktek produksi pertanian di pondok pesantren.
Ini. Adalah tentang ilmu ekologis yang belum saya dapatkan.
Materi yang sering diberikan yaitu kesetaraan gender.
Yang pertama tentunya senang, terus banyak pengalaman, terus saya bisa mendapatkan ilmu yang lebih banyak lagi.
Bagi sebagian santri lainnya, belajar ilmu agama sambil bertani bisa jadi solusi menghilangkan penat.
Karena di samping keagamaannya ada, kita juga bisa mencari pengalaman tentang pertanian yang dikelola di sini gitu.
Dan di sini juga cukup banyak.
Dari pertanian, penanaman, peternakan ada semua gitu.
Pondok Pesantren Ekologi Atorik ini menjadi salah satu contoh kemandirian pangan.
Para santri dapat pengetahuan besar, kebutuhan hidup sehari-hari masyarakat bisa dihasilkan dengan berkebun di sekitar rumah tanpa modal besar.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.